Hari ini kesempatan terakhir gratis naik kereta cepat Jakarta-Bandung Whoosh.
Dan kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Reza Siregar.
Yang saat ini berada di Stasiun Halim, Jakarta. Reza, selamat sore.
Selain membagikan pengalaman tentunya bagaimana kemudian antusiasme dari masyarakat.
Yang hari ini menjajal untuk menaiki kereta cepat Whoosh.
Kemudian pengalaman yang mereka bagikan dari kali pertama mereka menjajal Whoosh ini seperti apa?
Ya, selamat sore Tiffany. Kalau berbicara mengenai antusiasme masyarakat
Untuk menaiki kereta cepat Wush ini dapat saya katakan pada hari ini antusiasmenya sangat tinggi.
Kenapa? Karena saya sendiri aja ini tidak mendapatkan kuota.
Untuk menaiki kereta cepat Wush pada hari ini dari stasiun Halim.
Dan kereta cepat Whoosh ini hari ini adalah hari terakhir bagi para masyarakat.
Untuk dapat menikmati uji coba secara gratis atau rupiah.
Yang diberikan oleh KCIC, di mana ini sudah dilakukan sejak tanggal 2 kemarin.
Saat diresmikan oleh Presiden Joko Widodo hingga pada hari ini tanggal 7 Oktober 2022.
Sebelumnya telah dilakukan uji coba pada tanggal 15 hingga 30 September 2022.
Di mana total masyarakat yang sudah melakukan uji coba adalah 49.000 penumpang.
Dan untuk uji coba Whoosh Experience dari tanggal 2 Oktober hingga tanggal 7 Oktober hari ini.
Adalah 9.500. Itu artinya antusiasme masyarakat sangat tinggi.
Tiffany, saya akan memperlihatkan kepada Anda, ini di belakang saya adalah kereta Wush.
Yang akan berangkat sebentar lagi, yaitu tepatnya pada pukul 15.35 dari Stasiun Halim.
Menuju ke Tegaluar, di mana dari satu rangkaian kereta ini ada 11 trainset.
Yang jumlah kuota atau dapat menampung sebanyak 600 penumpang.
Di mana yang tadi saya katakan memang antusiasme sangat tinggi.
Sehingga memang saya sendiri pun tidak mendapatkan kuota dan tidak dapat merasakan bagaimana Ada empat di antara Stasiun Halim, Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang.
Dan juga stasiun Tegalluar. Namun untuk stasiun Karawang sendiri memang belum dioperasikan karena saat ini masih dalam tahap pembangunan. Kalau Tiffany bisa lihat dan juga pemirsa, ini arsitektur di peron begitu ya. Untuk kereta cepat ini ataupun di stasiun kereta cepat ini, saya dapat katakan menurut saya pribadi ini sangat bagus begitu arsitekturnya, seperti berada di Eropa atau mungkin mirip-mirip juga dengan bandara yang berada di Yogyakarta.
Dan kalau bisa dilihat juga ini sangat rapih petugas yang ada di sini untuk mengatur para masyarakat yang ingin melaksanakan uji coba menaiki kereta cepat Wush.
Dan yang membedakan dibandingkan dengan kereta-kereta lainnya, kalau tadi bisa dilihat Tiffany, ini celah antara peron dengan kereta ini tidak terlalu jauh begitu.
Jadi aman untuk dilakukan ataupun aman untuk dilewati bagi para anak-anak ataupun orang tua ataupun teman-teman disabilitas sekalipun.
Tadi saya juga sudah sampai di stasiun Halim dan mencoba experience sebagai penumpang begitu, di mana kita pertama kali menunggu di ruang tunggu sebelum melewati metal detector.
Di situ juga sudah terdapat guiding block untuk tuntunan.
Teman-teman tunanetra setelah itu setelah melewati metal detector, mereka harus menunggu lagi di ruang tunggu sebelum masuk ke ticketing gate.
Di mana ticketing gate ini dibuka sekitar setengah jam sebelum keberangkatan, di mana tadi dibuka pada pukul 15.
Namun kalau dapat saya lihat di ruang tunggu setelah melewati metal detector ini tidak ada guiding block.
Jadi guiding block yang dapat digunakan oleh teman-teman tunanetra ini terputus di ruang tunggu.
Menuju ticketing gate.
Namun guiding block kembali muncul saat sudah naik ke peron.
Di mana ini dapat digunakan juga untuk teman-teman disabilitas sehingga mereka tidak kesulitan ataupun tidak membutuhkan bantuan dari para petugas jika ingin menaiki kereta Whoosh Experience.
Ada 4 jadwal keberangkatan yang dijadwalkan pada hari ini dari stasiun Halim, yaitu pada pukul 8.45, 9.45, lalu yang ketiga adalah sebentar lagi 15.30.
Dan nanti yang terakhir adalah pukul
Dan Tiffany, untuk integritas ataupun integrasi, maksud saya integrasi transportasi yang berada ataupun yang digunakan di stasiun Halim untuk kereta cepat Whoosh ini adalah ada juga integrasi untuk menuju ke stasiun LRT terdekat dan juga Transjakarta.
Jadi masyarakat yang nantinya ingin menggunakan kereta cepat tidak usah bingung karena dapat menaiki berbagai moda transportasi.
Tiffany, kita akan melihat ini sebentar lagi akan berangkat.
Kereta cepat Whoosh ini sudah ditutup pintunya. Kita
Yang belum pernah melihat betapa kencangnya kereta ini, kita akan melihat sebentar lagi ini adalah keberangkatan menuju ke Tegaluar.
Di mana kalau kita lihat ini para masyarakat sangat antusias ya, mereka tadi sebelum menaiki kereta ini juga bersuah foto bersama keluarga ataupun selfie begitu, di mana.
Kalau kita melihat memang ini menjadi salah satu kebanggaan masyarakat Indonesia karena ini adalah kereta cepat pertama di Asia Tenggara.
Sementara demikian, Tiffany, kembali ke studio.
Baik, terima kasih Reza Siregar atas laporan Anda.
Responsnya positif, antusiasmenya pun juga tinggi.
Mudah-mudahan nanti Reza bisa dapat kesempatan ya. Saya juga ingin mencoba untuk menjajal kereta cepat Whoosh ini.
Selamat sore, selamat bertugas kembali.